Beberapa hari belakangan, banyak orang tua dikagetkan dengan video pengakuan seorang siswi.
Begitu yang diduga diculik oleh seseorang tapi nampaknya berhasil melarikan diri.
Ini adalah seorang siswa sekolah dasar di Jakarta yang berhasil meloloskan diri dari percobaan penculikan.
Ya, ini berkat keberanian korban ya, karena korban ini sempat melawan pelaku saat ingin disekap.
Dan juga dimasukkan ke dalam mobil bersama dengan korban lain.
Tepatnya kejadiannya ini justru terjadi di depan sekolah korban.
PI, siswa kelas 4 Sekolah Dasar Negeri 1 Tanjung Duren, Jakarta Barat,
Berhasil menyelamatkan diri dari percobaan penculikan yang dilakukan sindikat penculikan anak.
Peristiwa ini terjadi saat PI dan dua rekannya hendak membeli jajanan di depan gedung sekolah sebelum pergi les.
Tiba-tiba, seorang pelaku mendekat dan langsung menyekap PI untuk dimasukkan mobil pelaku.
PI melawan dengan cara menggigit tangan pelaku hingga PI bersama dua rekan.
Dapat melarikan diri masuk gedung sekolah untuk minta pertolongan.
Mereka mengaku sempat melihat dua anak di dalam mobil.
Dalam kondisi tangan dan kaki terikat.
Pihak kepolisian Polsek Tanjung Duren yang datang ke lokasi langsung menyelidiki.
Dan meminta keterangan korban dan rekan-rekannya serta para guru yang berada di sekolah.
Mendengar kabar percobaan penculikan di Sekolah Dasar 1 Tanjung Duren, Jakarta Barat,
Sejumlah orang tua dan wali mendatangi gedung sekolah untuk memastikan anak mereka baik-baik saja.
Polisi masih menyelidiki kasus percobaan penculikan ini.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.
Ya, mau nggak mau kejadian ini akhirnya membuat para orang tua khawatir ya.
Tentang keselamatan anak-anak mereka setelah sekolah, bahkan selama anak-anak ini berada di sekolah.
Karena sebelumnya memang setelah beredar sebuah video pengakuan anak sekolah dasar.
Yang hampir diculik di kawasan Jakarta Barat yang akhirnya beredar melalui aplikasi pesan singkat.
Ya, dalam video yang direkam oleh pihak sekolah tersebut,
Anak ini menceritakan secara detail bahwa ia dibekap pria tidak dikenal.
Berikut cuplikan videonya untuk Anda.

Jam 1-an.
Terus yang dilihat kamu di mobil ada apanya?
Ada anak kecil dua.
Iya, anak sekolah pakai baju sekolah, tangannya diikat, cowok cowok dua-duanya ya? Iya.
Terus mulutnya dilakban.
Ada teriak nggak?
Terus yang laki-laki yang di mobil, laki-laki yang gedenya ada berapa?
Ada lagi lihat gak?
Satu, yang di mobil satu.
Terus yang nyekap kamu yang bekep?
Yang bekap kamu itu?
Mobilnya inget nggak mobil warna apa?
ada temennya yang apal gak
Yang nemenin siapa kemarin yang lagi jalan?
Orangnya.
Ya, untuk kembali mengupdate mengenai peristiwa penculikan yang terjadi di kawasan Tanjung Barat, Jakarta Barat ini.
Sudah ada korespondensi Indonesia Mahardika Utama.
Yang akan melaporkan informasi terbaru terkait dengan kasus penculikan ini.
Yang bikin kita semakin penasaran tentu soal bagaimana kondisi sekolah.
Karena kita tahu ya kalau sekarang sih jamnya masih jam pelajaran, tentu akan sepi.
Tapi kalau misalnya Anda perhatikan, bagaimana sebetulnya kegiatan sekolah ataupun kegiatan di samping kiri kanan sekolah tersebut?
Ya, selamat pagi Daniar dan Alfian.
Betul sekali, saat ini memang kegiatan belajar mengajar masih berlangsung di SD Tanjung Duren Selatan 01.
Dan informasinya saya dapatkan bahwa memang sekolah di sekolah dasar ini berlangsung sampai siang hari.
Kemudian pada sore harinya atau pada siang harinya dilanjutkan oleh siswa dari tingkat yang lebih tinggi, yaitu dari tingkat sekolah menengah pertama.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Kepala Sekolah SD Tanjung Duren Selatan 01, Pak Mulyadi.
Pak, sebenarnya kemarin itu kejadiannya kan hari Senin begitu ya.

Tempat daerah ini, Tanjung Duren Selatan.
Dan sekolah ini itu seperti apa sih Pak?
Apa memang merupakan daerah yang rawan tindak kejahatan, Pak?
Sebenarnya daerah ini cukup aman.
Karena pengamanan dari lingkungan juga cukup 24 jam.
Ada di dekat sekolah ini juga ada pos kamling, mungkin bisa dilihat gitu.
Kemudian kita juga ada satpam.
Kemudian anak-anak jam-jam belajar tidak ada yang keluar karena memang kita tidak mengizinkan anak jajan di luar.
Tetapi anak-anak.
Jajannya di kantin sekolah yang sudah kita siapkan.
Ini kan kejadiannya setelah pulang sekolah begitu, Pak.
Kalau boleh kita review sedikit, kemarin itu kejadiannya di mana sih, Pak?
Jadi kejadian itu setelah pulang sekolah, anak-anak itu pulang karena rumahnya dekat di Gang Manggis 14.
Nah, dia pulang kurang lebih jam 12.30 atau setengah satu.
Kemudian dia ada jadwal les dengan bimbel.
Lain ya di Gang Manggis 10.
Sebelum beliau melaksanakan bimbel, beliau minta izin sama gurunya untuk beli cilok.
Di mana itu?
Ini kalau siang ini Bapak Ibu semua ini rame oleh pedagang-pedagang.
Cilok, ada cireng, ada makanan-makanan jajanan anak-anak yang memang siang itu sekolah kita dipakai oleh SMP.
Jadi ini cukup rame.
Kawasan ini cukup ramai.
Dan cukup aman kalau saya perhatikan.
Lalu kejadiannya itu berapa meter dari sini, Pak?
Jadi setelah dia beli cilok kira-kira 30 meter.
Dia jalan bertiga ya di belakang mobil yang pakai bungkus itu.
Dari situ anak murid yang kelas 4 itu disekap.
Disekap langsung, dibekap.
Dibekap oleh penculik.
Dan alhamdulillah anak ini cerdas, cukup cerdas.
Langsung dia gigit si pelakunya ini.
Sehingga dia langsung lari bertiga.
Jadi satu korban, yang dua temannya.
Oke, kondisi psikologis anak sekarang yang menjadi korban itu seperti apa, Pak?
Alhamdulillah dari hari Selasa sampai hari ini anak kondisinya stabil.
Ceria, tidak ada tekanan psikologis yang
Hanya saja mungkin pas kejadian malamnya berdasarkan informasi dari orang tua.
Dia sempat nangis mengadukan bahwa dia akan diculik.
Dan orang tuanya juga kita kemarin sudah ngobrol-ngobrol.
Dan kasus ini memang sedang ditangani oleh Polsek Tanjung Duren.
Mudah-mudahan cepat tertangkap pelakunya.
Baik, terima kasih, Pak.
Daniar Alfian, perlu diketahui juga bahwa angka penculikan anak di Indonesia ini.
Kalau saya mengacu pada data dari Komnas Perlindungan Anak.
3 tahun terakhir ini meningkat.
Pada pertengahan tahun 2017 saja sudah ada lebih dari 30 laporan yang tercatat.
Dan ini datanya selaras juga dengan data yang ada di kepolisian.
Bahwa ada lebih dari 30 kasus penculikan anak yang dilaporkan dengan modus operandi.
Dan juga tujuan atau motif yang berbeda-beda.
Di antaranya adalah untuk adopsi ilegal dan juga diperkerjakan secara ilegal.
untuk menjadi anak jalanan ataupun juga pengemis
Dan tak jarang pula dari mereka yang dipekerjakan sebagai pekerja.
dan juga dari pemerintah yang meresial
Tentu data peningkatan angka penculikan anak ini harus menjadi lampu kuning tanda waspada.
Bagi orang tua, bagi pihak sekolah.
Agar keamanan terhadap anak-anak semakin dijaga dan juga semakin dijamin.
Dan menjadikan Jakarta sebagai kota layak anak.
Alfian dan Daniar.
Baik, terima kasih Mahardika Utama melaporkan langsung dari Tanjung Duren Selatan, Jakarta Barat.
Tadi juga kami sempat berusaha untuk menghubungi pihak kepolisian.
Tepatnya dari Polres Tanjung Duren ini ya.
Kita coba bertanya soal bagaimana kelanjutan dari kasus ini.
Karena kalau dari video yang memang disebut oleh anak tersebut,
Dikatakan ada beberapa anak lagi memang sudah diculik oleh orang tersebut.

Dan sudah mulai ada pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Jadi yang dinyatakan sekarang belum ada informasi yang cukup detail.
Yang bisa dikonfirmasi dan juga diberikan kepada kami.
Tapi nanti coba akan kami perbarui lagi informasi tersebut.
Karena polisi masih terus melakukan penyelidikan dan mengumpulkan sejumlah data-data.
Terkait dengan kasus penculikan yang terjadi di Tanjung Duren.